Makasih banyak ya, Oma.
Ini semua berkat Oma.
Kalau nggak ada Oma, Aida nggak tahu gimana Aida bisa bertahan, Oma.
Aida nggak tahu gimana cara ngebales kebaikan Oma.
Memang ini sudah kewajiban Oma.
Ini pasti bayinya.
Tadi aku sempat melihat sekilas kain pembungkus bayinya.
Bayi ini perempuan.
Akan Bapak kasih nama.
Semoga Aida bisa melewati masa kritisnya, ya Allah.
Biar aku bisa bersama Aida lagi.
Lebih lama lagi.
Jadi Aida baru selesai operasi cangkok jantungnya?
Dan sekarang masih belum sadar.
Ibu bantu doain ya, Bu ya.
Biar Aida cepat sembuh.
Pak Firman curiga nggak soal Aida?
Enggak ada apa-apa.
Ibu mau bantu orang melahirkan dulu, ya.
Sepertinya sampai sekarang.
Firman belum tahu kalau dia salah ambil bayi.
Bayi yang Lila lahirkan itu kan laki-laki.
Sebenarnya sampai sekarang.
Kenapa Firman bisa salah ambil bayi?
Untung bayi ini masih ada di sana.
Bayi ini perempuan dan sangat cantik.
Bayi itu dia temukan di teras panti.
Tempat aku meninggalkan dia.
Jantung Meida berada.
Berikanlah kesembuhan untuk
Sadarkan dia kembali.
Jantung Meida berdetak.
Di dalam tubuh Aida, ya Allah.
Berguna bagi orang lain.
Semoga kamu bahagia.
Dengan jantung baru kamu.
Dia kan dokter itu.
Kenapa jantungku deg-degan banget?
Ya ngeliat dia.
Dalam tubuh gadis ini.
Pada jantung Meida.
Selamat pagi, Aida.
Saya periksa sebentar ya.
Dokter yang operasi saya ya?
Saya Dokter Panji.
Lebih tepatnya melakukan transplantasi jantung.
Kamu masih ingat saya ya?
Karena pada saat itu kamu masih kritis.
Di ruang operasi.
Aida, kamu harus tenang dulu, Aida.
Kondisi kamu harus pulih dulu baru kita bisa.
Melakukan cangkok jantung itu ya.
Berarti saya udah dapat jantung baru kan, dokter?
Saya udah dioperasi.
Dan sepertinya operasi kamu berhasil.
aida selamat ya dokter
Siapa orang yang udah ngedonorin jantungnya untuk
Saya mau bilang makasih sama keluarganya.
Saya juga mau ngedoain orangnya, dokter.
Dokter tahu siapa orangnya. Dokter kenal sama dia.
Yang saya tahu, ya.
Makanya dia mau mendonorkan jantungnya untuk kamu.
Tapi sudahlah ya, yang penting sekarang kamu.
Kamu sudah punya jantung yang baru.
Mungkin sebaiknya kamu lebih berpikir apa yang akan kamu lakukan setelah kamu keluar dari rumah sakit.
Banyak banget yang mau saya lakuin, dokter.
Saya pengen duduk di tepi danau.
Dan nikmatin keindahan danau.
Saya pengen mendayung ke tengah danau, dokter.
Dan saya juga pengen banget bisa ngelukis kaligrafi.
Saya juga.
Saya masih banyak pasien yang mesti saya periksa.
Kamu istirahat saja ya.
Makasih ya, dokter.
Harusnya kan Bapak bahagia.
Harusnya Bapak senyum.
Aida udah punya jantung baru, Pak.
Gak nyangka ya, Da.
Akhirnya kamu dapetin jantung baru.
Alhamdulillah. Oma.
Kewajiban Oma. Apalagi
Oma anggap seperti cucu sendiri.
Dan juga sebentar lagi kamu kan akan menjadi keluarga besar dari Ardinta.
Riza sedang menemani.
Indira sama ibunya.
Jadi dia belum bisa menemani kamu.
Ternyata ambulan yang dibawa oleh Aksan yang untuk menjemput kamu, Aida, bertabrakan dengan mobil yang dipakai oleh Indira dan Nafa.
Terus keadaan mereka gimana?
Apa Indira sama Nafa baik-baik aja, Oma?
Dia baik-baik.
Aja.
Tetapi Nafa tidak bisa tertolong lagi.
Nafa meninggal dalam tabrakan.

tidak ada yang bisa diberikan
tidak ada yang bisa diberikan